Ya aku krungu. Sesuai yang rekomendasi yang kita keluarkan, 1 kilo menjauhi kawah. Itu cara untuk jarak amannya.
Untuk status sampai saat ini.
Gunung Bromo masih di dalam status waspada.
Berarti gempanya berapa per kira-kira, Mas?
Kalau dari catatan gempa Gunung Bromo sendiri masih stabil ya, Mas?